Kita ke informasi lain, Sabtu pagi penembakan kembali terjadi di areal perusahaan milik Amerika PT Freeport di Timika, Papua.
Seorang petugas keamanan perusahaan terkena pecahan kaca yang terkena tembakan.
Penembakan terjadi pukul 08.05 waktu Indonesia Timur di Milepost 67 tak jauh dari kota Tembagapura.
Tembakan mengenai kendaraan milik penjaga keamanan yang kemudian oleh Lampung Muhammad Jamil, dikemudikan oleh Lampung Muhammad Jamil.
Perjalanan dari Rainbow Ridge MP66 menuju Sport Hall MP68.
Kendaraan yang dikemudikan korban ditembak dari arah kiri mobil dari arah ketinggian.
Akibat dari kejadian tersebut, kaca depan kanan kendaraan pecah yang mengakibatkan korban mengalami luka di bagian muka.